Hiperbarik atau terapi oksigen bukan sebuah metode pengobatan baru dalam dunia kedokteran.
Terapi oksigen ini sudah mulai dipraktikan di dunia lebih dari 80 tahun yang lalu.
Ya, lalu apa sebenarnya fungsi terapi hiperbarik dan amankah bagi manusia?
Di dalam ruang udara bertekanan tinggi lebih dari satu atmosfer absolut.
Mengapa terapi oksigen dibutuhkan?
Jaringan tubuh membutuhkan pasokan oksigen yang cukup untuk dapat berfungsi dengan baik.
Dengan adanya peningkatan oksigen dalam darah akan mengembalikan tingkat normal gas dalam darah.
Dan fungsi jaringan untuk mempercepat penyembuhan serta melawan infeksi.
Metode pengobatan ini mulai dikenal di dunia kedokteran sejak tahun 1930-an di Inggris.
Awalnya terapi ini digunakan untuk mengobati penyakit dekompresi akibat penyelaman.
Setelah keluar dari terapi chamber sih.

Entah mungkin atau yang nitrogen yang berkurang atau gimana, aku juga nggak paham.
Tapi lebih segar, badan kerasanya lebih fresh, yang tadinya agak-agak lesu atau gimana jadi agak lebih fresh sih, Mas.
Dalam perkembangannya, terapi oksigen hiperbarik digunakan sebagai terapi tambahan pada sejumlah penyakit klinis maupun meningkatkan kebugaran.
Ruangan itu memang didesain supaya tekanan udaranya itu memang 3 kali lebih tinggi dibandingkan pada saat kita sehari-hari di luar ruangan.

Yang paling utama adalah untuk meningkatkan suplai oksigen ke dalam sel-sel di seluruh tubuh kita.
Jadi kalau tekanannya 3 kali lebih tinggi dibandingkan di ruangan seperti ini,
Maka sel-sel tubuh tuh bisa menyerap oksigen jauh lebih tinggi karena paru-paru lebih mudah menyerapnya.
Seperti kita tahu, semua sel di tubuh kita ini kan memang membutuhkan oksigen.
Meski dinilai cukup aman, terapi ini juga bukan tanpa resiko.
Selain dapat menimbulkan efek negatif pada tubuh, ruangan juga rentan terhadap kecelakaan.
Oksigen murni dapat menyebabkan kebakaran jika ada percikan atau api yang membakar sumber bahan bakar.
Karena itu, berbagai benda seperti korek api atau perangkat bertenaga baterai harus dihindari di ruang terapi oksigen hiperbarik.
Ya, memang banyak keunggulannya begitu ya terhadap hiperbarik.
Walaupun juga banyak kondisi-kondisinya kan ada do and don'ts yang harus diperhatikan. Betul.
Tapi kalau bicara terapi, Prabu, terapi saya sebetulnya akan melihat satu informasi setelah jeda berikut.
Ini ada sebuah pelelangan berlian.
Karena beratnya 10,10 karat dijual kurang lebih 455 miliar rupiah.
Buat kamu mungkin terapi, buat pria terapi dompet.
Tetap bersama kami.